Tidak ada yang bisa menyentuh kujang itu selain keturunan Prabu Niskalawastu. Ayo kita.
Berhenti! Jangan coba-coba menyentuh kujang kembar itu. Dasar pengecut, beraninya kamu membokong kami.
Itu akibatnya jika kau mencoba mengambil kujang kembar itu.
Apa hak kalian melarang kami?
Kujang itu bukan milik kalian.
Tapi sebentar lagi, kujang kembar itu akan menjadi milik kami.

Aku akan menang.
Kanuragan seujung kuku saja mau melawanku.
Kita harus melaporkan ini semua kepada guru.
Biar guru menangani semuanya ini.
Oh, Gusti Ratu Kentring Manik.
Jagat Dewa Batara.
Kau membawa masalah besar, Argadana.
Lantas kenapa Nyai Rompang?
Ah, aku masih dalam keadaan terluka.
Pasti Siliwangi datang kemari.
Dan dengan mudah dia gampang menghabisi kita.
Justru itu yang aku inginkan.
Siliwangi tentunya akan datang ke tempat ini.
Untuk mencari istrinya.
Dan aku akan menukarnya dengan pusaka Kujang Kembar.
Siliwangi tidak akan mempunyai pilihan.
Selain menyerahkan pusaka.
Kujang kembar itu padaku.
Kau cerdik, Argadana.
Kau cerdas sekali.
Dalam situasi seperti ini.
Kau masih bisa meraih kemenangan.
Bukan hanya kemenangan yang aku inginkan.
Tapi lebih dari itu.
Apalagi rencanamu?
Aku akan menang.

Guru, kami datang menghadap.
Ada apa kalian menghadap tanpa perintahku?
Mohon ampun, Guru. Kami datang untuk melapor.
Kami melihat ada kujang kembar melayang di udara.
Benar, Guru. Kami mencoba mendapatkannya.
Kujang kembar melayang di udara tanpa pengawasan dan kalian tetap gagal.
Kalian itu benar-benar bodoh.
Dan tidak bisa diandalkan.
Guru, kami sudah berusaha.
Kalian memang banyak alasan.
Kakang, apa yang
singkir adalah sawan
Tenaga kita hampir habis. Tapi
tidak dalam pertahankan
Berusaha.
Minggir kalian pendekar bodoh. Kalian.
Tidak akan mampu.

Jangan macam-macam. Kujang kembar itu adalah

Benar-benar pendekar bodoh.